kemudian mengevakuasi pelaku ke rumah sakit polri kramatjati untuk menjalani perawatan medis

Aksi bunuh diri dengan menusuk bagian.
Tubuh dengan sebilah badik. Sementara warga dan kepolisian kemudian mengevakuasi pelaku ke Rumah Sakit Polri Kramat Jati untuk menjalani.
Perawatan medis. Sama yang korban minta tolong, katanya saya mau diperkosa berdua. Akhirnya kita kan nggak tahu, kita serok kamu tinggal di mana. Akhirnya timbullah dia serok, kita cepat-cepat.
iya udah ngakunya dia mau dikawinin enak aja kan
Pelaku melakukan tindak kejahatan seksual terhadap korban saat korban berada di kamar, bahkan pelaku sempat mengancam korban dengan sebilah pisau.
Sementara pihak kepolisian yang menangani kasusnya telah mengamankan tersangka.
Pihak kepolisian sektor Cikarang Utara rencananya akan melimpahkan kasus ruda paksa tersebut ke Unit Perlindungan Perempuan dan Anak Polres Metro Bekasi.
Atas perbuatannya, pelaku terancam hukuman 15 tahun penjara.
Dedy Beben, Bekasi, Jawa Barat.